Identitas pria yang menerobos penjagaan Presiden Jokowi saat kunjungan kerja di Konawe, Sulawesi Tenggara terkuak.
Kepala Badan Kepegawaian dan Pengembangan Sumber Daya Manusia Konawe, Suparjo.
Mengungkap pria penerobos pengamanan Jokowi bernama Mahyudin.
Mahyudin merupakan sekretaris desa Awuliti, Kecamatan Lambuya.
Yang dinonaktifkan sebagai ASN karena diduga memalsukan dokumen pengangkatannya sebagai ASN.
Belakangan diketahui Mahyudin berniat menemui presiden untuk mengadukan nasibnya.
Dengan alasan tidak pernah terima gaji sebagai ASN selama 8 tahun.
Ada aduan dari masyarakat bahwa yang bersangkutan itu proses pengangkatannya tidak prosedural.
Diduga terjadi pemalsuan dokumen.
Sehingga data tersebut diproses dan pada tahun 2012 dari BKN menerima surat dari pemerintah daerah.
Pelaksana tugas Deputi Protokol dan Pers Media Sekretariat Presiden Yusuf Permana menyatakan,
Pria bernama Mahyudin ingin menyampaikan masalah kepegawaiannya sebagai ASN di Konawe.
Kata Yusuf Permana, tim pengamanan telah berkomunikasi dengan baik kepada yang bersangkutan.
Untuk bertanya kira-kira ada masalah apa yang ingin disampaikan kepada Bapak Presiden.
Ternyata yang bersangkutan ingin menyampaikan masalah kepegawaiannya sebagai PNS di Kabupaten Konawe.
Kami berkomunikasi dengan Pemkab Konawe dan Pemprov Sulawesi Tenggara.
Untuk mengetahui permasalahan yang sebenarnya terjadi.
pemkab konawe dan pemprov sulawesi tenggara mengetahui masalah yang sebenarnya terjadi
Paspampres menangkap seorang pria yang belakangan diketahui bernama Mahyudin.
Setelah secara tiba-tiba menyelinap mendekati Presiden Jokowi yang sedang diwawancarai wartawan.
Usai kunjungan di RSUD Konawe Selasa pagi.
Mahyudin sempat dicegat lebih dulu oleh seorang petugas, namun terlepas.
Dan baru berhasil ditarik oleh anggota Paspampres yang bergerak melewati Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin.
Akibat insiden ini, badan Jokowi sedikit terdorong ke depan.
Dan wawancara pun berhenti sejenak.
Usai Mahyudin diamankan, Jokowi kembali melanjutkan sesi wawancara dengan para wartawan.
Asintel dan Paspampres Kolonel Herman Taryaman mengatakan
Dalam tindakan menjauhkan orang itu di atas dilakukan oleh pengawal pribadi presiden.
Walpri, di mana Walpri ini merupakan anggota Paspampres yang selalu berada terdekat dengan Bapak Presiden.
Orang yang mencoba mendekat di atas sudah diserahkan kepada keamanan wilayah.
Untuk didalami terkait motif dalam mencoba menerobos mendekat terhadap objek VVIP.
Seorang pria yang belakangan diketahui hendak curhat masalah kepegawaian sebagai ASN.
Berhasil menerobos penjagaan Presiden Jokowi saat kunjungan kerja di Konawe, Sulawesi Tenggara.
Apakah Paspampres kecolongan?
Dan bagaimana sebaiknya pengamanan seorang presiden?
Sudah ada mantan Komandan Paspampres 2001 hingga 2003,
Selamat sore Pak Nono, terima kasih sudah bergabung bersama kami di Kompas Petang.
Pak Nono, kalau dilihat dari kasus ini bisa diartikan atau bisa dibaca Paspampres telah kecolongan tidak?
Yang terdekat sudah melakukan, baik yang di samping maupun yang di belakang sudah melakukannya.
Tapi memang terlihat bahwa coba terbayang.
Kalau dia membawa senjata tajam atau senjata api. Nah, itu persoalannya.
Memang kadang kadang ini pengalaman pengalaman ya.
Kami dari unsur pengamanan ini sering kali juga menyesuaikan dengan tuntutan.
Misalnya kalau saya lihat situasinya Presiden sedang melaksanakan doorstop.
Doorstop adalah melakukan pertemuan dengan wartawan langsung di daerah.
Di obyek tempat berkunjung dan saat itu juga sehingga seadanya tempatnya tidak dipersiapkan.
Memang di sini memerlukan penyesuaian sistem pengamanan.
Tetapi karena mungkin kepentingan gambar, produksi gambar dan lain sebagainya.
Sehingga unsur pengamanan jangan sampai terlihat.
Sehingga agak sedikit dijauhkan.
Tapi kalau dari SOP-nya sendiri, bukankah pengamanan terhadap presiden sejatinya dilakukan beberapa lapis?
Kalau dilihat dari peristiwa itu memang sudah digelar.
Yang bereaksi adalah memang unsur terdekat atau yang melekat, yaitu Walpri.
Memang dengan menggunakan seragam pegawai dan lain sebagainya.
Memang agak memudahkan siapa pun yang akan mendekat ke lokasi atau ke obyek.
Nah, tetapi terlihat bahwa memang pada saat.
Bereaksi pengawal itu sudah siap.
Jadi mungkin pada waktu pertama ditarik, kemudian memang agak sedikit mendorong presiden.
Sehingga agak sedikit terdorong bergeser badannya.
Pak Nono, ini kan kalau kita lihat dari visualnya pria tersebut datang dari belakang.
Kalau dilihat dari level bahaya kepada orang nomor satu negeri ini tentu sangat beresiko.
Apa yang bisa Anda baca terkait dengan sistem pengamanan kepada RI 1 yang terjadi kemarin itu?
Ya, memang situasi selalu dinamis.
Tidak di satu tempat akan sama dengan tempat yang lain.
Tapi saya mencoba untuk membayangkan.
Teringat pada masa-masa lalu memang sering terjadi.
Tetapi dengan kesigapan dan prosedur yang sudah protap yang ada, SOP yang ada.
Nah, cuman memang saya lihat memang agak sedikit lunak.
Ya, harusnya bisa lebih keras lagi dari yang dilakukan itu.
Memang kita juga harus memikirkan tentang hak asasi manusia dan lain sebagainya.
Tapi ancaman bahaya terhadap seorang pemimpin negara itu di atas segalanya.
Pak Nono, kalau kita melihat ataupun membaca secara kasat mata karakter dari Presiden Jokowi ini kan memang lebih ingin mendekatkan kepada rakyat tanpa jarak seperti itu.
Apakah ini menjadi salah satu hambatan bagi Paspampres atau pengamanan terhadap
Ya, makanya tadi saya katakan dalam prosedur pengambilan gambar.
Presiden biasanya didampingi oleh menteri terkait dan pejabat daerah yang dikunjungi.
Nah, sehingga sangat terbatas untuk di dalam gambar itu di luar yang itu.
Nah, sehingga saya melihat bahwa memang mungkin agak bergeser sedikit karena keperluan.
Namun ya resikonya tadi itu.
Karena melangkah harus beberapa langkah untuk bereaksi.
Harusnya ada yang pas di belakang itu dibolehkan.
Saya mengharapkan pihak Seknek atau Sekmil atau Sekap paling tidak membolehkan.
Membolehkan satu orang yang melekat dekat sekali.
Bila perlu hanya satu langkah dengan presiden.
Ya, jadi kalau risikonya dia terambil gambarnya, ya itu resiko.
Terhadap tuntutan pengamanan itu sendiri.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami di Kompas Petang.